Anda boleh nggak percaya sama saya untuk hal yang lain, tapi untuk kali ini yakin.
Ini saya memang cara saya mewakafkan diri untuk mencairkan.
Agar kaum nasionalis bisa meneruskan apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dengan segala konsekuensinya.
Berharap Pak Prabowo sehat, teruskan tugas.
Untuk tugaskan tugas dan saya ingin orang Indonesia layak.
Untuk dapat orang terbaik, salah satunya Pak Prabowo.